Tidak ada yang mengira sosok Joko Widodo yang kala itu pada tahun 2012 menjabat wali kota Solo, menjabat Presiden RI dua periode.
Saat itu popularitas Joko Widodo kian moncer setelah berseteru dengan pemerintah pusat soal mobil buatan pelajar sekolah menengah kejuruan SMK 2 Kota Solo yang dikenal sebagai mobil SMK.
Popularitas itu pun membuat Joko Widodo semakin dikenal di Jakarta.
Melihat potensi itu, PDI Perjuangan pun memilih Joko Widodo sebagai Cagup DKI berduet dengan Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok pada Pilkada 2017.
Dan Jokowi Ahok menang dengan suara 53,82%. Sementara petahana Fauzi Bowo Nahrowi Ramli

Menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta, popularitas mantan wali kota Solo ini semakin populer.
Dengan gaya blusukan dan para pendukung yang memenuhi jagat maya, popularitas Joko Widodo makin tinggi.
Melihat popularitas inilah, akhirnya Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri memilih Joko Widodo sebagai capres pada pemilu 2014 dipasangkan dengan Jusuf Kalla sebagai cawapres.
Berbekal popularitas moncer sejak wali kota Solo hingga gubernur DKI.

Widodo akhirnya memenangkan pemilu 2014 mengalahkan pasangan Prabowo dan Hatta Rajasa.
Bicara soal popularitas, sejauh ini kader PDI Perjuangan yang mempunyai popularitas tinggi adalah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Dari sejumlah hasil survei, Ganjar berada di puncak. Meski sebelumnya sempat turun karena isu penolakan timnas Israel dalam Piala Dunia U20.
Saiful Mujani Research and Consulting (SMRC) menunjukkan elektabilitas Ganjar sebesar 16,5%, disusul Prabowo Subianto 16,3%, lalu Anies Baswedan dengan dukungan 9,8%.
Peneliti Saiful Mujani Research and Consulting SMRC Saidiman Ahmad menyebut,
Alasan popularitas inilah diduga yang membuat Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati yakin memilih Ganjar Pranowo sebagai capres PDI Perjuangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.